Mulai pekan depan, pelaku perjalanan luar negeri, baik WNA dan WNI, hanya akan menjalani karantina selama 3 hari.
Kebijakan tersebut berlaku dengan sejumlah syarat.
Menko Marves sekaligus Koordinator PPKM Jawa Bali menjelaskan aturan tersebut berlaku dengan syarat. PLN, baik PLNA udah ini.
Pelaku perjalanan luar negeri wajib sudah mendapatkan suntikan vaksin penguat atau booster.
Serta melakukan PCR saat masuk dan keluar.
Tes PCR kembali wajib dilakukan pada hari ketiga sebelum keluar karantina.
Luhut juga menjelaskan jika situasi terus membaik,
Pemerintah merencanakan pada awal April, PPLN tidak lagi menerapkan karantina terpusat.
Namun untuk saat ini pemerintah masih menerapkan karantina 5 hari.
Bagi PPLN walau sejumlah negara telah membebaskan kebijakan karantina.
Namun mulai minggu depan, PPLN baik WNA dan WNI.
Yang telah melakukan booster, saya ulangi.
Yang telah melakukan booster.
yang telah melakukan booster
Lama karantina dapat berkurang menjadi 3 hari.
Dengan syarat di antaranya tetap melakukan entry dan exit tes PCR.
Exit PCR dilakukan di hari ketiga, di pagi hari.
Dan PPLN dapat keluar ketika hasil negatif keluar.
PCR test ini bisa cuma berapa jam.